Anda kembali bersama kami, pembayaran dengan sistem kredit pada waktu dahulu harus dengan kartu kredit.
Namun sekarang ternyata kita semua sudah bisa mulai mencoba menggunakan kredit dari startup teknologi finansial atau yang disebut dengan Techfin.
Tidak hanya untuk yang belum punya kartu kredit, kredit dengan Tekfin juga menjadi alternatif bagi pengguna kredit perbankan.
Apa sebenarnya yang dimaksud dengan kredit Tekfin?
Lantas apa yang membedakan sistem kredit bank dan juga non bank ini?
Inesa Ayuniza melaporkannya untuk Anda.
Saya baru saja berbelanja secara online.
Salah satu perilaku berbelanja yang disukai oleh masyarakat di Indonesia.
Berdasarkan data Bank Indonesia dari tahun 2011 hingga 2019,
Saya tidak memiliki kartu kredit.
Namun untuk memiliki barang ini, saya bisa melakukan sistem kredit dalam pembayarannya.
Karena dibukanya aplikasi teknologi finansial untuk melakukan kredit.
Tidak seperti mengajukan kartu kredit di bank.
Mengajukan kredit lewat aplikasi teknologi finansial ini, saya hanya perlu mengisi data pribadi, memfoto KTP saya.
Dan juga mengisi nomor.
Akun internet banking saya.
Tidak perlu waktu yang lama, aplikasi kredit secara online saya bisa langsung disetujui dan dapat langsung digunakan untuk berbelanja secara online.
Perkembangan finansial digital semakin menambah variasi pembayaran bagi masyarakat, termasuk dengan sistem kredit.
Bayu termasuk yang mengikuti perkembangan tersebut.
Pekerja swasta berusia 25 tahun ini, walau sudah memiliki kartu kredit,
Juga menggunakan platform kredit online non-bank.
Ia menggunakan kredit Tekfin untuk membeli perangkat elektronik seperti pendingin ruangan dan ponsel secara daring.
Misalkan lengkap, itu limitnya akan tinggi di awal.
Karena kemarin pas buatnya itu hanya iseng-iseng aja, kayak cuman ngajuin KTP.
Slip gaji pun enggak, KTP, NPWP, sama foto ID card, sama foto di kantor aja sih.
Akhirnya di dalam sejam di approve langsung.
Techfin ini mengincar pasar yang sedikit berbeda dibanding dengan pasar lembaga pembiayaan konvensional.
Seperti bank atau penerbit kartu kredit.
Tekfin biasanya lebih longgar persyaratan pencairannya dibanding pembiayaan dari perbankan.
Sebenarnya perbankan dan P2P itu memiliki.

Pada dasarnya kalau P2P itu sebenarnya menyentuh pangsa pasar yang tidak dapat.

P2P hadir sebagai alternatif pendanaan baru.
Namun Tekfin memiliki masalah lain.
Bayu misalnya mengeluhkan bunga Tekfin cukup tinggi dibanding lembaga keuangan konvensional.
Hari dari tagihan jika telat membayar.
Kredit Tekfin memiliki tenor pinjaman yang beragam.
Dari hitungan hari hingga 12 bulan.
Sementara jika kredit perbankan, tenor pinjamannya dihitung bulanan.
Dan untuk membayar angsuran dapat dilakukan lewat transfer antar bank.
Atau dibayar lewat minimarket.
Perusahaan pembiayaan Tekfin ini harus mendaftarkan diri di Otoritas Jasa Keuangan.
Otoritas Lembaga Keuangan Indonesia ini mencatat ada
Perusahaan kredit Tekfin di Indonesia.
Dari Kredivo, Akulaku, Awan Tunai, Kredit Pro, sampai Rupiah Plus.
Sudah ada sejak 28 Desember 2016.
Sebenarnya OJK telah mengeluarkan peraturan nomor 77.
Mengenai layanan simpan pinjam uang berbasis teknologi informasi.
Jadi memang dikhususkan untuk pengaturan mengenai P2P ini sendiri.
Dalam peraturan tersebut diatur mengenai pendaftaran.
Perizinan, kelembagaan, kegiatan usaha, hingga aspek perlindungan konsumen.
Yang harus dipatuhi ataupun dilakukan oleh para penyelenggara P2P lending ini.
Sebagai otoritas lembaga keuangan Indonesia.
OJK memberi layanan bagi konsumen yang merasa dirugikan.
Lembaga ini juga memberi sanksi jika ada perusahaan penyelenggara tekfin.
Melanggar standar operasional kredit.
Salah satunya dengan memberikan surat peringatan.
Kepada perusahaan kredit Tekfin jika menagih utang lewat pihak ketiga.
Dengan cara intimidatif dan melecehkan debitur.